Dan menurut LKHPN-nya yang terakhir di
Aku sih rutinnya tidur jam 11 sih, antara jam 11 sampai setengah 12, terus bangun itu jam setengah 7.
Cuman kalau soal ngejagoin di season ini ya.
Bahwa usulan terkait pilkada tak langsung pernah menuai penolakan keras dari masyarakat.
Tahun ini ada 120 ekor kerbau yang disiapkan dalam tradisi bantai adat.
Mungkin Edwin lah yang bijak gimana, Win?
Tiap minggu bahas basket, bahas statistik segala macam.
Atau yang kita kenal dengan bisul karena mengonsumsi telur.
Sebenarnya Brooklyn Nets kan udah bagus sebelum Kevin Durant datang.
Itulah tadi soal angka ya, ada yang katanya sial, kemudian ada lucky number. Nah, apalagi yang bisa bawa keberuntungan?

Clippers itu masuk tiga besar loh di NBA Power Ranking.
Itu menurut saya, wah ini kok kayak seperti nyari konten ya.
Prosesnya katanya proses instan itu bukan dari 24 November.
Di dalam got yang kotor, tempat sampah.
Tapi kemudian memang kalau di charging stationnya aja.
Bahwa kemudian ada katakanlah membuka kotak Pandora.
Saya mengerti, oleh karena itu kan ini kan sudah menjadi suatu apa ya.
Ku tuh kejuaraan umur tuh lagi hype hype nya tuh.
78. Dari 78 tadi, kemudian 378, 372.
Ibnu Munsir, kontributor Makassar, Sulawesi Selatan.
Kayak sampai udah hopeless gitu, kayak udahlah.
Kasih alley-oop dunk ke DeAndre Jordan, menurut lu bisa ngelengkapin gak sih?
Lawan Nuggets sama lawan Orlando dari pagi menang.
Ya, kerok lingkungan ya. Agak-agak ini mirip sama yang Amerika dulu itu ya. Iya. Iya.
Jadi selain dari transportasi, terutama bagi mereka-mereka yang sudah berada di aged care itu.
Salah satu yang buat Sulut bisa berada di final juga kayaknya.
Dari mana datangnya cinta.
Nih. Cocok di trade dan kebukti juga dia nggak main di Wizards, Wizardsnya menang kan?
Tapi satu hal yang menarik adalah sejak diterapkannya Pergub itu,
Kalau sekarang dia traveling capek lagi, kasian.
Jadi lu votingnya yang underrated lah ya, Bu.
Kayaknya sih egonya agak tinggi ya.
Jadi secara fisik mungkin berasanya jadi pusing, meriang, GERD.
Itu merupakan hal yang berhasil.
Terus, enaknya ngapain ya untuk mengembalikan mood bekerja usai libur panjang?
Hanya tersisa dua perajin perempuan berusia tua yang bertahan.
Dalam perjalanan, kami bertemu dengan gerombolan lumba-lumba.
Makanya Curry ya bahaya lah hesinya.
Win. Loyalitas itu Win yang dibangun anjing.
Menurut buku ajar ilmu kesehatan Dr. Umar Zain terkait nutrisi telur,
Sulawesi Utara ya. Nah kalau lu pribadi nih, lu.
Usai menjalani debat perdana di KPU, calon presiden nomor urut 1 Anies Baswedan bersyukur debat berjalan dengan baik.
Para pedagang yang tersisa ini pun mengaku penjualan sudah turun drastis sejak 2000.
Serangan yang paling susah dijaga itu medium shoot.
Inilah bisa ngasih atmosfer.
Karena Iya sih anjing, gede-gede semua anjing. Iya, nggak ngebohongin lah, size-nya mereka itu tinggi-tinggi.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Gitu. Itu kan yang dipertanyakan kan. Iya, benar.
Bank Indonesia saat ini telah melakukan sejumlah reformasi struktural di pasar keuangan.
Lumayan terhambat karena banyak penolakan itu yang pertama.
Yang menambahkan tekstur pada saat kita memakannya.
Oleh karenanya itu yang dinamakan imunitas itu sangat penting.
Dia kan. Dia terus dia sudah cukup membuktikan lah di 3.
Sixers lumayan kuat sih tahun ini ya.
Kami melihatnya juga ikut bahagia sebetulnya.
Enggaknya ya belinya ya seperti ini, nggak terlalu banyak.
Kayaknya dia juga Kalau itu. Dapet sih.
Atas hilangnya uang tersebut akan kami cek.
Jadi kalau mau ngangkat harus beberapa orang.
Dengan bergabungnya James Harden bersama Kyrie.
Pertama, biaya pilkada dan isu mahar politik yang mahal untuk mencalonkan diri sebagai kepala daerah.
Hanya berkisar 15%.
Tapi dia emang di Celtics segitu jeleknya ya dulu?

Anak muda yang mewakili Sulawesi Utara, lu merasa ada minder gak sih, Jacob? Lu kan melihat kalau ngeliat.
Hampir sebenarnya lataannya hampir sama ya.
Kemudian kalau memang dia itu bermartabat.
Anda tadi sudah menyebutkan bahwa memang terjadi kepadatan dan dapat Anda lihat sendiri.
Catatan Cedi Osman juga improve.
Menjabat sebagai wali kota Solo.
Masih ada si Rudy masih bagus gitu gitu kan.
Suns.
Rangkuman itu disusun oleh Navin Rasik untuk SBS News dan disampaikan oleh Ricky Kusumo. Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini? Dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify.
Para pembalap memacu kendaraan mereka.
Walaupun Alex COVID, kita tetap support.